Partikel debu batubara yang mengandung karbon dan silika terbawa angin kencang dari pantai selatan membuat langit tampak putih berkabut.

Keempat parameter dikontrol secara real time, kemudian datanya dikirim ke KLHK selama 24 jam.
Dari sistem pengoperasian PLTU kami itu menghasilkan 4 parameter utama yang wajib dipenuhi.
Yaitu yang pertama adalah NOx, yang kedua adalah SO2.
Yang ketiga adalah merkuri.
Dan yang keempat adalah parkir.
Ulat. Mengelola dan monitoring kondisi lingkungan dari hasil kegiatan PLTU Pelabuhan Ratu ini setiap 3 bulan sekali.
Dan dari hasil itu dihasilkan emisi dan juga limbah-limbah yang lain di bawah baku mutu.
Jadi menurut saya untuk korelasinya dengan lingkungan yang semakin memburuk itu tidak pas lah gitu.
Manajer Administrasi PT PLN Indonesia Power Asmadi mengungkapkan, PLTU pernah melakukan kajian dan penelitian tentang tren penyakit ISPA di lingkungan PLTU.
Menurut penelitian itu, jenis penyakit yang ditemukan pada warga sekitar PLTU sama dengan daerah lain.
Pihak PLTU keberatan disebut bertanggung jawab atas penyakit yang diderita masyarakat.

Kita lakukan beberapa kajian dan penelitian, tren penyakitnya itu hampir sama dengan di daerah lain.
Jadi ketika ada peningkatan ISPA di kami gitu ya, di sekitar kami, kemudian kita bandingkan dengan beberapa tempat di luar PLTU, ternyata sama juga ISPA-nya gitu ya, pas meningkat.
Dan trennya.
Itu tidak terus naik gitu ya, stagnan naik gitu ya, dan itu naik turun.
Jadi kalau kita dapat ambil kesimpulan bahwa memang tidak ada korelasi antara isu penyakit ISPA yang ada di PLTU dengan isu-isu yang seakan-akan menuduh bahwa itu penyebabnya adalah faktor PLTU.
Asmadi menambahkan, PLTU telah dilengkapi dengan teknologi ramah lingkungan.
Seperti electrostatic precipitator atau ESP, fungsinya untuk menangkap debu berukuran sangat kecil dari emisi gas buang.
Kami sudah melakukan maintenance ya terkait masalah peralatan dari kami, ada ESP yang gunanya untuk menyaring daripada partikel-partikel debu yang ada di stek kami.
Dan alhamdulillah bisa kita lihat hasilnya tidak ada asap yang keluar ya. Itu menandakan bahwa peralatan kami, ESP kami.
Itu bekerja optimal dan tidak ada kendala gitu.
Intinya kami berupaya untuk tetap menjaga ya agar baku mutu emisi yang diperbolehkan ke kami itu tetap kami sesuai standar yang ditetapkan oleh pemerintah.
Jadi alhamdulillah kita lihat sendiri ya, langsung tidak ada asap yang keluar.
Pada aktivitas di PLTU itu normal-normal saja. Jadi tidak ada, maksudnya tidak ada penghentian unit ya.
Unit berjalan normal gitu ya, dan emisi yang dihasilkan juga saya rasa minim sekali.

Pak, itu teh untuk apa sih, Pak?
Diambil itu katanya? Katanya untuk pembakaran.
PLTU membantu itu apa batu bara.
Dunia menghadapi potensi krisis lingkungan akibat perubahan iklim.
Negara-negara termasuk Indonesia diharapkan mengembangkan energi hijau untuk menekan dampak perubahan iklim.
Untuk menyiasati kondisi tersebut, pemerintah Indonesia pada KTT G20.

Hingga semester 1 2023, dari 234 PLTU yang berada di Indonesia, 40 di antaranya telah menerapkan sistem co-firing.
Co-firing merupakan metode mengubah biomasa menjadi tenaga listrik dengan mensubstitusi sebagian batubara dengan biomasa ke dalam sebuah unit pembangkit.
Salah satu PLTU yang telah menerapkan sistem co-firing adalah PLTU Pelabuhan Ratu.
PLTU Pelabuhan Ratu baru menerima pasokan biomasa berupa serbuk gergaji atau sawdust sebanyak 150 ton per hari.
Bahan ini dipasok dari Sukabumi, Bogor, dan sekitarnya.
penggunaan biomasa seharusnya dua ratus lima puluh ton per hari
150 ton per hari. Yang ironis,
Dengan penggunaan biomasa yang hanya sampai

Target yang dibutuhkan itu kalau sesuai dengan apa namanya penugasannya seperti itu ya, itu sehari.
Itu 250 ton. Cuman untuk saat ini pasokan itu baru bisa di angka sekitar 150 ton. Kan kita harus.
Memblending antara batu bara yang kalori MRC, LRC, dan biomass. Nah, untuk biomass sendiri kami blending.
Itu paling nggak kami butuh 12.000 ya secara total ya, 12.000 ton.
Serbuk kayu untuk kebutuhan PLTU sebagai campuran co-firing telah menjadi bisnis baru.
Limbah serbuk gergaji yang dahulu tidak bernilai kini menjadi buruan para pemasok ke PLTU. Salah
Satu penghasilnya adalah pabrik pemotongan kayu milik Dadang. Tiap hari terus potong.
Belah-belah kayu ya tiap hari. Terus serbuknya dikemanain, Pak? Ini diambil sama PLTU. Ada yang mengambil.
Berapa banyak, Pak? Paling satu hari lah, kadang-kadang.

Berapa harganya? Harganya di sini diambil oleh pengepulnya 2.000, cuma.

Tiap hari? Iya, tiap hari. Nah, itu teh.
Untuk apa sih Pak diambil itu katanya? Katanya untuk pembakaran PLTU.
bahan baku untuk covair juga melibatkan pt perhutani sebagai penyedia hutan tanaman energi hutan tanaman energi presiden
Penyedia hutan tanaman energi.
Hutan tanaman energi ditanam dan dikelola secara khusus.
Untuk menghasilkan bioenergi seperti wood pellet, biofuel,
Dan biomasa untuk pembangkit listrik.
Kesepakatan antara PT PLN dan PT Perhutani.
Diteken pada Desember 2020.
Untuk pemenuhan program co-firing,
Perhutani wilayah Sukabumi sudah melakukan penanaman sejak 2019.
Pada tahun ini, penanaman sudah mencapai 3.000.
terus lagi kita tanam lagi dua ribu dua puluh satu empat ratus empat puluh tiga
terakhir kita dua ribu dua puluh tiga sembilan ratus tiga belas tiga puluh tiga
13,33, ambil 3.000 sekian itu.
Total semua biomasa di kita.
Nah, sekarang kita ke depan memang kita akan membangun pabrik.
Saudas itu nanti di petak 87J di RPH Hanjuang Barat.
Mungkin di Desember ini harus sudah selesai.
Nanti kita beroperasi di Januari 2024.
Nanti mungkin kita target kalau kita RTT kita itu 26.000 ton.
Perjalanan saya berlanjut ke Kecamatan Waluran.
Yang berjarak 46 km dari Pelabuhan Ratu.
Atau sekitar 2 jam berkendara.
Sejak 2019, Bagian Kesatuan Pemangkuan Hutan atau BPKH.
Lengkong di bawah Kesatuan Pemangkuan Hutan atau KPH Sukabumi.
Sudah menanam tanaman energi di lahan seluas 3.000 hektar.
Secara geografis wilayah Waluran merupakan kawasan tertinggi di selatan Sukabumi.
Sampai 900 meter di atas permukaan laut.
Waluran adalah kunci sumber mata air bagi.
Memasuki kawasan ini, tanaman kaliandra mudah ditemukan.
Di sepanjang jalan, tanaman yang berbunga merah seperti jarum ini tumbuh subur.
Pengelola tanaman kaliandra mengajak saya menuju pedalaman hutan pasir piring.
Bersama warga yang tergabung dalam Lembaga Masyarakat Desa Hutan.
Pria yang dikenal dengan panggilan Ade Macan ini menanam sendiri tanaman energi ini.
Di lahan seluas 300 hektar sejak 2000.
Menurut Ade, tanaman kaliandra yang sudah ia tanam telah memasuki
Namun panen tanaman biomasa ini tertunda akibat pabrik pengolahan tanaman biomasa.
Tak kunjung selesai.
Ini diperuntukkan lah kan untuk penggantian nantinya untuk penggantian batu bara.
Seharusnya yang 2019 itu 2023 ini udah siap produksi, udah diproduksi.
Cuman kendalanya itu kan masalah apa pabrik gitu kan.
Masalah pabriknya belum selesai sampai sekarang itu kan.
Pembukaan lahan untuk biomasa kini menjadi polemik.
Sebelum direncanakan untuk pembangunan pabrik,
Lahan ini merupakan tanah kawasan hutan alam sekunder yang digunakan LMDH.
Untuk ditanami tumbuhan tinggi dan berbuah seperti alpukat, sirsak, dan durian.
Menurut Fazri Mulyono dari LMDH, program biomasa menambah panjang deretan program.
Yang malah menimbulkan masalah.
Sebelum ini, ada masalah pembukaan lahan untuk pembangunan sutet.
Dan pembabatan tumbuhan di kawasan hutan tidak produktif.
Fazri mengatakan program seperti ini justru mengikis keberadaan kanopi hutan.
Ia dan rekan-rekannya berharap hutan Hanjuang Barat direklamasi dan dihijaukan kembali.
Sejak dimulainya program pembukaan lahan, banyak masalah sosial yang timbul.
Salah satunya adalah kurangnya pasokan air ketika musim kemarau datang.
Salah satunya dialami warga desa Waluran sendiri.
Sebuah desa di dekat hutan Hanjuang Barat.
Kalau memang sebenarnya penanaman di petak 98, 97 di sini dengan tumbuhan kaliandra.
Diperbanyak penanaman seperti itu, saya yakin suatu saat nanti akan berkurang potensi airnya, Pak.
Sebab kan tumbuhan kaliandra itu merupakan salah satu tumbuhan yang kecil, Pak.
Dan proses nantinya juga tidak akan ditunggu besar.
Jadi ukuran 2 meter, 3 meter dipanen, 2 meter, 3 meter pasti dipanen.
Nah, sesudah itu nanti efek sumber daya airnya juga akan semakin berkurang.
Sebenarnya untuk penata ruangan ini mungkin ya Pak, pihak pemerintah ataupun pihak Perum Perhutani sudah menata.
Tapi kalau dari kami dari LMDA untuk petak-petak tersebut kayaknya kami kurang setuju gitu Pak.
Petak-petak yang ditanami tumbuhan biomasa ini merupakan sumber daripada potensi air.
Tidak hanya persoalan pembukaan lahan, penyusutan sumber mata air akibat deforestasi.
Mulai menimbulkan masalah baru bagi masyarakat di sekitar hutan Hanjuang Barat.
Seorang warga bernama Encep Sukirman mengatakan sungai di Desa Waluran Mandiri surut dan sumur tidak lagi menghasilkan air sejak 2 bulan lalu.
Encep yakin ini terjadi akibat pohon-pohon besar yang usianya puluhan tahun mulai ditebang untuk pembukaan lahan.
Wacana penanaman hutan dengan tanaman kaliandra dikhawatirkan membuat pasokan air semakin menipis.
Kalau ditanami kaliandra, kalau pendapat masyarakat di sini, itu kan kalau kaliandra kan tanamannya pendek.
Jadi dia itu nggak bisa penyimpanan air lah di waktu musim hujan.
Tadinya kan dari atas ada tuh, dari sana pakai selang tuh ke sini. Sekarang kan udah kering. Itu dari hutan.
Airnya dari hutan, ditampung dulu di sana kan. Kalau lagi ada hujan, kalau udah nggak hujan itu hampir 3 bulan lah atau 4 bulan, sekarang udah kering sekarang.
Udah nggak ada air.
Menanggapi penerapan energi baru terbarukan dengan sistem co-firing biomasa.
Direktur Eksekutif Walhi Jawa Barat, Wahyudin, mengatakan program yang diusung pemerintah tidak menjawab permasalahan lingkungan karena teknologi yang digunakan masih sama.
Yang membedakan hanya bahan pembakarannya, yakni campuran batu bara dan sawdust.
Wahyudin bahkan menyebut co-firing hanya akal-akalan dan skenario solusi palsu.
Selain berdampak terhadap kualitas udara dan iklim, pembukaan lahan dengan pembabatan pohon juga akan berakibat pada hilangnya.
Daerah tangkapan air, dan bencana alam.
Klaim untuk mengurangi emisi gitu ya, dan klaim untuk mengurangi pemanfaatan energi fosil itu bohong belaka.
Jadi tidak menjawab terhadap bagaimana pelepasan emisi dan pencemaran kualitas udara dari hasil pembakaran.
Dan teknologinya masih sama dibakar.
Hanya dicampur saja gitu ya.
Dalam musim hujan gitu ya, bagaimana larian-larian air hujan ini ketika tidak ada tangkapan air ya di mana pohon gitu ya, karena ditebang.
Maka tidak menutup kemungkinan mempengaruhi run off dan juga banjir bandang.
Co-firing biomasa yang dilakukan PLTU Pelabuhan Ratu juga menuai pertanyaan dari pemerintah setempat.
Bupati Sukabumi Marwan Hamami mengatakan penerapan co-firing biomasa seharusnya
Dievaluasi terlebih dahulu dampaknya, terutama dari polusi lanjutan biomasa.
Menjawab persoalan-persoalan kebutuhan energi.
Tetapi tadi dampak dari penggunaan ini apakah nanti juga ada polusi lanjutan yang lebih berat dibandingkan dengan penggunaan fosil.
Nah, ini yang harusnya dievaluasi dan dipelajari sebelum juga kita meyakinkan persoalan-persoalan di lapangan sebelum tersosialisasikan secara utuh.